Ingin menyampaikan saya memohon maaf atas kegagalan saya dalam berjuang melawan adiksi saya.
Saya mohon maaf kepada yang terutama orang tua saya.
Inilah permohonan maaf dari pedangdut Ridho Rhoma kepada publik saat dihadirkan polisi di Polres Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin siang. Cukup ya, teman-teman semua ya. Ya. Oke.
Pemilik nama asli Muhammad Ridho Irama sebelumnya ditangkap polisi di sebuah apartemen di kawasan Jakarta Selatan pada Kamis kemarin bersama kedua temannya.
Dari kantong Ridho Roma, polisi menemukan sebuah bungkus rokok yang berisi 3 butir ekstasi.
Setelah dilakukan cek urin, Ridho Roma positif amfetamin.
Sedangkan dua teman yang ikut diamankan negatif narkoba dan tidak ditemukan barang bukti.
Hasil pendalaman pemeriksaan terhadap saudara MR, dia mengakui memang yang bersangkutan itu membeli kepada seseorang.
Melalui apa? Melalui pesanan mereka per telepon kemudian diambil.
Dia transfer sendiri kepada pelakunya.
Ridho Roma diancam dengan pasal 112 ayat 1 subsidiar pasal 112.
Undang Negara Republik Indonesia Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara. Tahun 2017, Rido juga telah ditangkap oleh pihak kepolisian dari Polres Jakarta Barat terkait narkoba dengan hukuman 1,5 tahun penjara.
Menurut psikolog forensik Reza Indragiri seperti dikutip cnnindonesia.com,
Ada sejumlah faktor mengapa mantan pecandu narkoba kembali terseret kasus serupa.
Program rehabilitasi dijalankan secara klasikal dan kurang fokus pada kondisi individual.
Belum tuntasnya proses detoksifikasi.
Selain itu, efek samping penggunaan obat resep untuk menghentikan penyalahgunaan narkoba juga berpengaruh.
Terakhir, kehidupan sehari-hari pecandu yang tidak berubah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.